Ya, Amel, di tengah masa pandemi seperti ini, Presiden Joko Widodo dan Ibu Negara juga menggelar sholat Idul Fitri secara sederhana dan terbatas.
Pada perayaan Idul Fitri tahun ini, Presiden Joko Widodo bersama Iriana melaksanakan sholat Id di halaman Gedung Induk Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Salat Idul Fitri dimulai sekitar pukul 6 lebih 36 menit waktu Indonesia Barat.
Presiden Joko Widodo mengenakan baju putih lengan panjang dipadukan dengan sarung bermotif batik dan peci berwarna hitam langsung menempati saf depan.
Sementara Ibu Iriana mengenakan mukena berwarna coklat muda.
Sholat Idul Fitri kali ini dilaksanakan dengan memperhatikan protokol kesehatan secara ketat dan termasuk melakukan pemeriksaan suhu tubuh dan juga menjaga jarak antar jemaah.
Tampak sejumlah anggota Paspampres dan tim istana yang turut hadir dalam pelaksanaan.
Sholat Id di Istana Kepresidenan Bogor.